Satu persatu lapak pedagang kaki lima yang nekat.
Berjualan di kawasan Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Ditertibkan petugas Satpol PP pada Senin siang.
Meski dalam penertiban petugas tidak menyita barang dagangan,
Masih ada pedagang yang protes.
Pedagang menganggap petugas tidak memberikan kelonggaran.
Bagi mereka untuk mencari nafkah.
Pedagang lainnya mengaku terpaksa kembali berdagang.
Karena terdesak kebutuhan.
Sedangkan usaha penjualan melalui online.
Dirasa tidak mendapatkan hasil yang maksimal.
Nggak laku, dua sepotong lakunya. Pakai apa beli beras saya? Biasanya saya nggak buka-buka. Sabar, Uni ya, sabar ya. Apalagi saya udah tua nggak kuat. Iya, sabar. Nggak.
Buka-buka saya baru 3 hari buka baru. Nggak tahu ntar besok nggak boleh buka atau gimana kita mau 5 hari lagi Lebaran. Itu makan pakai apa saya, Pak? Ya, sama Bu, saya juga sama. Menurut Camat
Tanah Abang, petugas harus melakukan penertiban.
Karena kegiatan jual beli yang berlangsung.
Membuat terjadinya kerumunan.
Sementara itu di Bekasi,
Satpol PP menyegel salah satu pusat perbelanjaan.
Di Jalan Raya RE Matradinata, Cikarang Utara.
Lantaran dinilai tidak memberikan protokol kesehatan COVID-19.
Sebelumnya, pusat perbelanjaan ini sempat viral di media sosial.
Karena dipadati pengunjung di saat PSBB berlangsung.
Inilah suasana PSBB di Kabupaten Bekasi. Jadi Samun juga.
Dalam video tersebut,
Tokoh masyarakat Bekasi bahkan meminta pemerintah.
Tempat menghentikan PSBB.
Karena dinilai tidak tegas dalam menegakkan aturan PSBB.
Pihak pengelola pusat perbelanjaan mengaku tidak kuasa.
Membendung pengunjung yang ingin membeli pakaian untuk Lebaran.
Tim Liputan CNN Indonesia.